Sementara itu, hari ini pemungutan suara dilaksanakan di berbagai negara.
Di New Delhi, India, tempat pemungutan suara dibuka sejak pukul 8 pagi waktu setempat.
Dan dipenuhi warga negara Indonesia yang hendak menggunakan hak suaranya.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini situasi pelaksanaan pemilu 2019 di India,
Kita sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan Ketua Panitia Pemilihan Luar Negeri.
Atau PPLN New Delhi, Jahot Johannes Simbolon di New Delhi, India.
Selamat siang waktu Indonesia, Pak Nahot.
Selamat pagi waktu India, Pak Alfian.
Ya, Pak Nahot, sejauh ini bagaimana antusiasme warga negara Indonesia di India tepatnya?
Atau New Delhi untuk melakukan pencoblosan sejak TPS sudah mulai dibuka?
Baik Pak Alfian, kami dari PPLN New Delhi ingin menyampaikan bahwa
Tadi sejak pukul 8 waktu setempat.
Waktu India, itu masyarakat Indonesia sudah mulai datang ke TPSLM kita di KBRI New Delhi.
Tepatnya tadi jam 8.15 itu KPPSLN sudah membuka rapat untuk KPPSLN.
Dan mengambil sumpah anggotanya.
Dan jam 8.35 tadi pertama sekali sudah dilakukan pencoblosan oleh Bapak Duta Besar kita.
Kalau kita berbicara tentang daftar pemilih tetap sendiri di PPLN New Delhi,
Ada berapa warga negara Indonesia yang terdaftar sebagai daftar pemilih tetap, Pak, di sana?
Pemilih yang terdaftar di DPT, daftar pemilih tetap itu berjumlah 326, Pak.
Tapi ini terdiri dari mereka yang pemilih yang terdaftar di TPS dan pos.
Mereka yang terdaftar di TPS itu berjumlah dua ratus.
Mereka yang terdaftar di pos 117 orang pemilih, Pak Alfian.
Apakah di India ini atau di New Delhi juga ada TPS keliling, Pak, untuk lebih mengakomodir suara bagi warga negara Indonesia yang mungkin tidak sempat datang ke TPS atau via pos dan sebagainya?
Untuk TPS keliling APPL New Delhi tidak menggunakan Pak Alfian.
Jadi PLN New Delhi hanya menggunakan, menyediakan.
TPS dan pos untuk para pemilih.
Pak Nahot, kalau ada beberapa kejadian seperti itu ya di beberapa negara lainnya seperti di Australia, kemudian di Amerika, ada beberapa TPS atau warga yang datang ke TPS tapi tidak mendapatkan surat suara atau kehabisan surat suara.
Lalu bagaimana antisipasi yang dilakukan oleh PPLN di New Delhi agar warga yang datang tidak kehabisan surat suara, Pak Nahot?
Dengan tidak tersedianya surat suara ini kepada warga kita, itu dalam beberapa kesempatan kita sampaikan.
Jadi kita sampaikan supaya mereka
Paham mengenai itu.
Dan selanjutnya juga kami meminta kepada teman-teman di KBRI untuk juga bisa memberikan pemahaman terhadap kepada masyarakat kita sekiranya ada pertanyaan seperti itu.
Lalu kemudian Pak, bahwa nanti penghitungan suara akan dilakukan mulai tanggal 17 April mendatang.
At least masih ada 3 hari ke depan untuk mulai dihitung suara yang sah dan sebagainya.
Lalu sejauh ini bagaimana PPLN bisa memastikan keamanan surat suara yang sudah dicoblos oleh warga ini agar pada saat penghitungan nanti benar-benar valid datanya, Pak?
Pak Alfian, jadi untuk ini, untuk surat suara yang hasil pemungutan suara hari ini tentu dalam segel di kotak surat suaranya dan kita tempatkan di ruangan PPLN yang dilengkapi dengan CCTV.
Pak Alfian. Jadi CCTV 24 jam.
Oke, baik. Terima kasih Pak Naho Johannes Simbolon, PPLN New Delhi di India, dan semoga pelaksanaan pemilu di India ini berjalan dengan lancar.